Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan 7.354 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 643.508 kasus.
Pasien sembuh bertambah 4.995 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 526.979 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81,9%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 142 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 19.390 jiwa.